Sekarang? Kemarin sempat ketemu? Keadaan dia udah baikan kok, Man. Ya badannya nggak sepanas kemarin aja. Ya mudah-mudahan cepat sembuh ya.
Biasa sama kamu yang si Pak Wisnu? Oh, di kamarnya kayaknya. Lagian juga bukan saudara aku kok.
Oh, bukan saudara.
Kok pakai nyebut-nyebut namaku segala.
Wah, aku kira dia.
Saya adalah istri Prabu Wijaya.
Ada apa Ibu ke sini?
Saya ingin menanyakan sesuatu sama kamu.
Tapi bagaimana kalau kita bicara di tempat lain?
Biar lebih nyaman.
Maaf, Bu, kalau di luar saya nggak bisa.
Di sini aja deh. Boleh saya duduk?
Ibu ada di dalam ya?
Mendingan tutup pintu aja.
Amira, saya ini penasaran sekali sama kamu.
Kamu selalu saja menuduh suami saya.
Kalau suami saya sudah membunuh ayah kamu.
Bu, kalau ngomongin masalah ini kayaknya waktunya lagi kurang tepat sekarang ya, Bu.
Ya, kamu betul sekali memang ini.
Cuma saya penasaran sekali.
Kamu sengaja menuduh suami saya seperti itu ya?
Maksudnya apa sih, Bu?
Amira, Amira, udah deh, jangan belaga bego.
Kamu tahu bahwa suami saya itu adalah orang
Sangat terkenal. Dia kaya raya.
Kamu sengaja menuduh suami saya seperti itu supaya reputasinya hancur.
Ibu tolongnya jangan terlalu merendahkan saya kayak gini.
Saya memang orang miskin, Bu.
Tapi saya nggak pernah memfitnah orang kayak gitu.
Apalagi cuma buat uang.
Kalau bukan karena uang, ya karena apa lagi dong?
Ujung-ujungnya orang miskin seperti kamu.
Ya pasti uang.
Berapa uang yang kamu perlu, saya akan kasih.
Setelah itu, kamu jangan ganggu lagi suami saya.
Saya tuh nggak butuh uang, saya nggak butuh uang sepersen pun dari ibu.
Semua yang saya omongin ke ibu tuh benar.
Tapi saya dengar sendiri, Bu.
Orang suruhan Pak Prabu ngomong sama mandor di tempat.
Saya kerja supaya mandor itu bunuh ayah saya.
Aku harus terus memancing Amira untuk bercerita.
Orang suruhan suami saya.
Bahkan saya masih ingat kok ciri-ciri orang suruhan Pak Prabu itu.
Oke, kayak apa orangnya?
Dia tuh orangnya agak gendut, tinggi.
Terus rambutnya agak.
terus rambutnya agak botak
Selalu pakai kacamata.
Saya ingat, Bu.
Ciri-cirinya seperti itu.
Seperti Pak Erlanda.
Salah satu orang kepercayaannya Mas Prabu.
Aku harus cari tahu lagi soal itu.
Suami saya.
Sudah menyuruh Bapak untuk membunuh seseorang.

Jangan balik bertanya. Tolong jawab pertanyaan.
Saya. Maaf, Bu. Soal
Saya sama sekali tidak tahu menahu.
Pak Erlanda, saya minta tolong kepada Bapak untuk jawab dengan jujur.
Jadi saya berhak tahu apa yang sudah dilakukan oleh suami saya.
Apakah benar Bapak sudah membunuh orang yang bernama Iksan atas suruhan suami saya?
Ya kalau gitu ibu tanya saja sama suami ibu.
Maaf Bu, ini saya ada telepon masuk.
Malena menelpon kamu dan dia tanya-tanya soal Ihsan.
Ibu Malena sudah tahu kalau Bapak yang menyuruh saya untuk membunuh.
Pa, tumben pulang cepat.
Mau disiapkan makanan apa?
Saya dengar kamu menelpon Erlangga tanya-tanya soal apa benar saya pembunuh.
Kamu mulai ikut-ikutan mencurigai saya. Gitu.
Ikutan mau menuduh saya sebagai pembunuhnya Ihsan.
Tidak begitu maksud Mama.
Papa jangan salah sangka dulu.
Mama sebagai istri hanya ingin mencari tahu.
Kenapa sih Amira selalu saja menuduh kalau papa yang membunuh ayahnya?
Ya Mama mencari tahu itu, Pa.
Supaya anak itu nggak sembarangan lagi menuduh papa.
Bukan papa pembunuhnya.
Kamu tidak perlu melakukan hal itu.
Saya tidak membutuhkan kamu untuk membela saya.
Karena memang bukan saya pelakunya.
Saya tidak pernah membunuh.
saya ingin tahu apa yang mereka lakukan

bapak itu lakukan
saya tidak pernah membunuh ayahnya amira
pak maksud mama ini baik
Kenapa sekarang justru Papa marah-marah sama Mama?
Maksud baik apa?
Maksud baik apa?
Di mata saya kamu cuma orang usil yang suka mencampuri urusan saya.
Tidak lebih daripada itu.
Mas Prabu ada apa kok marah-marah?
Nggak ada masalah apa-apa ini.
Bukan masalah yang besar.
Aku yakin pasti ada yang disembunyiin sama Bude soal Pak Wisnu.
Dan aku benar-benar penasaran.
Dia itu siapa sih sebenarnya?
Tapi gimana cara cari tahunya?
Kalau nanya ke Bude, percuma juga.
Pak Wisnu kan selama ini tinggal di rumahnya Amira.
Ya, aku coba ke sana aja deh.
Aku nanya-nanya ke Amira soal
Latar belakangnya Pak Wisnu.
Kok tiba-tiba ada di sini?
Ya tadi kebetulan aku lewat.
Ya, aku pikir.
Sekalian aja mampir di sini.
Kerjanya siang nanti.
Oh ya, ibu kamu gimana sekarang?
Kemarin sempat ketemu?
Keadaan dia udah baikan kok, Man.
Ya badannya nggak sepanas kemarin aja.
Mudah-mudahan cepat sembuh ya.
Sama kamu yang si Pak Wisnu.
Oh, di kamarnya kayaknya.
Lagian juga bukan saudara aku kok.
Bukan saudara.
Kok pakai nyebut-nyebut namaku segala.
Wah, aku kira dia.